Inilah aksi seorang wanita parubaya yang diduga sebagai pencuri.
Di sebuah acara hajatan pernikahan di Tanru Tesong,
Kecamatan Dua Pitue, Kabupaten Sidrap, Sulawesi Selatan.
Dengan tenangnya ia melewati kerumunan tamu.
Lalu menaiki tangga menuju lantai dua rumah.
Usai mencuri, wanita itu langsung kabur.
Membawa barang curiannya yang dibungkus dalam kantong plastik.
Menurut pemilik rumah, saat itu lantai dua rumah memang dalam keadaan kosong.
Karena pemilik rumah maupun kerabat sedang sibuk berfoto di lantai satu.
Tersangka berhasil menggasak barang berharga berupa uang tunai sejumlah 10 juta rupiah.
Dan perhiasan emas senilai 30 juta rupiah.
Aksi ini sebenarnya sempat kepergok salah satu kerabat pemilik rumah.
Namun ia tak menaruh curiga karena dikira salah satu tamu undangan.
Kasus pencurian yang terekam CCTV ini pun telah dilaporkan ke Polsek 2 Pitue.
Menit itu tragedinya di atas.
Ada salah satu keluarga yang dapat.
Tapi cuman nggak tahu apa dibilang.
Kak, mau ambil anuku, Kak, mau ambil tasku, bilang.
Itu pencuri bilang, "Iya, ambil mi."
Jadi turun nih.
Kenapa tidak nategur?
Karena mungkin tidak ada tahu bilang keluarga gak itu atau orang.